Semuanya akan berjalan dengan mulus dan kamu pun bisa hamil. Ada apa?
Merelakan diri kamu untuk berhubungan dengan Gara.
Kalau sampai mama tahu Rani gak hamil.
Mama pasti kecewa.
Mama udah terlanjur yakin bahwa Rani hamil.
Dan kayaknya udah nggak mungkin dibantah.
Kecuali periksa dokter.
Tapi kalau periksa dokter gimana?
Mama akan kecewa atau bahkan marah.
Karena sampai saat ini Rani masih perawan.
Dan aku yakin mama akan tahu apa yang terjadi padaku.
Aduh, gimana ini?
Aku harus cari jalan.
Ayo Diki, udah kamu ambil sendiri.
Udah sayang, Rani, udah biarin aja. Ini ayamnya belum,
Makanan yang bervitamin dan bergizi.
Supaya kandungan kamu itu sehat.
Ini biarin Mama ambilin ya.
Nih, ayo. Ayo. Udah dong, Ma.
Loh, Mama nggak berlebihan kok.
Tapi memang Rani harus menjaga kandungannya.
Iya kan, Pak?
Sekali lagi ini mamamu benar.
Memang harus jaga kandungannya.
Dan jangan lupa, di situ ada cucu papa loh.
Aku bingung banget deh.
Kok Mama kelihatannya yakin betul.
Apa yang terjadi sih?
Aku kan udah bilang sama Mas.
Kalau aku hanya masuk angin.
Mamanya aja yang nggak percaya.
Terus gimana dong?
Nanti juga Mama ngerti kok.
Aku nggak mau terjadi apa-apa sama mama.
Terus aku harus gimana, Mas?
Terus terang sama mama kalau aku.
Enggak, jangan.
Jangan, jangan sampai.
Segitu aja bingung.
Udah kamu panggil Dara.
Panggil Dara, pertemukan dengan istri kamu.
Suruh Gara yang bikin anak dari Rani.
Udah pasti hamil.
Selama ini kamu sudah melakukan banyak dosa kepada istri kamu.
Karena kamu nggak pernah bisa memperlakukan istri kamu selayaknya seorang istri.
Kalau sekarang kamu tiba-tiba memberikan istri kamu kepada laki-laki lain.
Suami macam apa?
Jangan hiraukan dia, Diki.
Sekarang yang harus kamu pikirkan itu bagaimana menyelamatkan mama kamu.
Kalau sampai mama kamu tahu yang sebenarnya.
Seorang mama yang baik seperti itu harus.
Sesungguhnya hanya mempertahankan seorang istri yang seperti Hani.
Udah, cepat, cepat, cepat.
Aku punya satu jalan.
Dan aku yakin semuanya akan berjalan dengan mulus.
Merelakan diri kamu untuk.
Astagfirullahaladzim.
Aku nggak mau. Jangan.
Jangan teriak toh.
Mas sudah banyak membuatku menderita.
Jangan tambah lagi penderitaan ini dengan penderitaan lainnya, Mas.
udah udah oke oke
Udah, oke, ya udah.
Lebih baik Mas ceraikan aku.
Atau aku akan bilang semuanya sama Mama.
Nggak usah teriak, oke?
Aku yang salah.
Aku yang salah. Aku.
Aku mau coba cari jalan keluar.
Aku mau keluar dulu untuk cari jalan keluar.
oh gitu pas
Diki dari mana? Mas Diki.
hanya mas jedi
Ke rumah Ade, mau ngajak Ade makan terus jalan.
Taunya dia ada di sini. Udah langsung jalan aja yuk.
Tapi ntar dimarahin ibu.
Ya, nanti Mas Diki telepon ibu.
Bilang kalau Ade lagi jalan sama Mas Diki, ya.
Mas Diki, ada apa?
Kalau tadi aku ngalah.
Itu karena aku nggak mau mamaku tahu.
Apa yang terjadi di antara kita.
Tapi aku nggak mau terus-terusan mengalah.
Dan aku tegaskan sama kamu.
Malam ini juga kamu harus mengikuti.
Apa yang aku minta tadi.
Aku tidak akan pernah mengikuti semua keinginan kamu.
Kalau kamu menolak, ya silakan saja.
Tapi jangan sampai kebandelan kamu.
Kekerasan hati kamu itu.
Mengakibatkan seseorang yang kamu cintai.
Aku lagi ada di satu tempat.
Dengan orang yang kamu cintai.
Adik kamu tersayang, Ade.
Kamu bersama.
kamu mau apa kak seng
Aku belum tahu mau ngapain sama Ade.
Tapi yang jelas.
Dan aku tidak mau terjadi sesuatu yang buruk.
Dan aku akan mengorbankan apa pun juga.
Untuk orang yang aku cintai itu.
Sekarang aku tanya balik.
Kamu mau nggak mengorbankan sesuatu?
Untuk adik kesayanganmu.
Karena aku bisa saja melakukan sesuatu yang mungkin kamu.
Nggak bakal suka.
Terserah kamu mau nganggap aku gila.
Bodoh, atau apa pun juga.
Tapi yang jelas.
Kamu harus mengikuti apa yang aku minta.
Malam ini juga.
Nggak boleh lapor sama siapa pun.
Karena aku pun akan melakukan kenekatan.
Yang bikin kamu menyesal seumur hidup.
Ingat, aku bukan mengkritik.
Kalau kamu nggak.
kamu akan menyesal
Apa dia main ke rumah temannya?
Tadi sudah aku tanyakan ke gurunya.
Juga ke teman-teman sekolahnya.
Tapi mereka semua bilang bahwa adik tadi pulang.

Mana ada, Pak.
Ke mana?
Sekarang aku tanya ke teman-temannya yang lain.
Sekalian mampir ke rumah Rani.
Siapa tahu adik ada di sana.
Ya Allah, ke mana anak hamba, ya Allah?
Lindungi anak hamba.
Kamu.
di rumah anak kamu
Sih? Hah?
di rumah anak kamu
Mas.
di rumah anak kamu
Di dalam.
Bisa.
di rumah anak kamu
di rumah anak kamu
Rani.
di rumah anak kamu
di rumah anak kamu
di rumah anak kamu
Iya, Mas.
di rumah anak kamu
di rumah anak kamu
Mama, Mama.
Terlanjur.
di rumah anak kamu
di rumah anak kamu
di rumah anak kamu
Cuma.
Gara-gara lihat.
l engrai di berat
l partnered beberapa anak kamu jadi gadis saya
Ya udah, makanya kamu ngomong aja.
Gitu aja panik.
Masalahnya mama sangat mendambakan seorang cucu.
Dia sangat mengistimewakan Rani.
Aku takut kalau sampai dia tahu kalau Rani nggak hamil.
Nanti terjadi apa-apa sama mama.
Ya udah, apa yang aku bisa lakuin buat bantuin kamu?
Aku mau minta tolong.
Tidur dengan Rani biar Rani hamil.
Kamu ini waras gak sih?
Aku nggak tahu lagi mesti gimana.
Cuma kamu yang bisa diharapin.
Kau bisa melakukannya pasti.
Kita ini emang udah gila.
Tapi permintaan kamu itu jauh lebih gila, Dik.
kalaupun aku mau
Mas Gara nggak usah khawatir.
Aku tahu Rani sangat menyayangi adiknya.
Aku yakin Rani akan mengikuti apa yang aku minta.
Jadi kamu pakai adanya buat masak.
Gak ada cara lain, Mas.
Aku harus membuat Rani hamil.
Pertama aku melakukan itu semua supaya mama nggak kecewa.
Kedua, aku nggak mau mama tahu.
Tentang diri aku yang sebenarnya.
aku gak mau mama tahu tentang hubungan kita dan aku gak mau ke dengan kamu

Kamu juga.
malam ini mas

suatu santan atau suatu pelobos
saya bawa adiknya ke bilik

jadi permelahan banduan